Waduh, enak banget hidup lo.
Gimana ya hasil pertemuan lu sama ibu itu?
Soal itu ya.
Tapi Ibu Aisyah harus istirahat yang cukup.
Biar tensi darahnya nggak naik lagi.
Makasih ya, Sus.
Yaudah, saya tinggal dulu ya.
Yaudah Kak, aku mau bayar obat dulu ya.
Maafin Meka ya.
Mereka nggak bisa pindah sekarang.
Duit kontrakannya udah dipakai buat beli obat sama bayar rumah sakit.
Kamu gak punya akal lain?
Kerjaan di dunia ini gak cuma satu doang di otak kamu.
Kamu pergi dari rumah secepatnya.
Saya sumpek ngeliat muka anak pungut kayak kamu.
Gara-gara ibu hidup kamu jadi sengsara.
Seandainya kamu hidup bersama kedua orang tua kandung.
Mungkin aku gak akan bisa.
Meka sama sekali gak sengsara.
Walaupun hidup kita susah, Bu.
Tapi Meka bersyukur.
Karena Meka punya orang tua yang baik dan sayang banget sama Meka.

Aku

Aku.
Waduh, enak banget hidup lo.
Gimana ya hasil pertemuan lu sama ibu itu?
Soal itu ya.
Gue gak dapet apa-apa.
Eh, gue ini buaya ya.
Kesepakatan awal kita kalau hasil itu bagi dua.
Jadi kalau lo berani ingkar.
Gue akan datengin Bu Ayu dan gue akan bilang sama dia.
Kalau lu itu penipu dan lu akan dipenjara.
Kelar hidup lo.
Lu jangan kayak gitu dong.
Gue cuma bercanda kok.
Nih sebenarnya nih ya.
Nih, gua sebenarnya dapet nih.
Lu lihat sendiri dong.
Ini udah semuanya.
Lu mau kagak?
Lu jangan ambil semua dong.
Kan perjanjiannya bagi dua.
Nah, gitu dong.
Gue hitung ya.
Gue kasih tau nih lo ya.
Kalau lu bener-bener bisa nipu Bu Ayu.
Kita akan dapat duit lebih banyak lagi.
Tapi gimana caranya ngibulin si Bu Ayu?
Lu cari ya, lu cari anak perempuan yang seumuran sama anaknya Bu Ayu yang bisa lu bayar.
Suruh tuh anak pura-pura jadi anaknya.
Siapa yang bisa ya?
Kenapa nggak si Meka aja?
Yang gue jadiin anak Ibu Ayu.
Iya, nggak apa-apa lu dah. Ah.
Meka ke mana Meka? Meka.
Mereka belum datang, Bu.
Kayaknya sebentar lagi.
Dia nyampe kok.
Iya, sudah tahu saya.
My friend, tapi ini jam berapa?
Lulus mata kuliah saya, my friend.
Yaudah, kamu duduk sana.
Oke, kalau chapter 2 berarti kemarin juga ada tugas ya?
Aduh, Meka, makasih banyak ya kamu udah nolongin aku.
Kamu tuh emang selalu nolongin aku di saat dosen-dosen itu ngasih pertanyaan tak terduga, tau nggak?
Bukannya itu gunanya sahabat.
Meka maaf, tapi tadi aku